Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama Rena.
Kamu kayak gini juga gak sih ke Keisha?
Nanyanya begitu?
Ya aku gak pernah banding bandingin lah.
Gak ada yang lebih, gak ada yang kurang, semua sama buat aku.
Dulu kamu perhatian juga sama dia kan?
Aku pergi ke rumah sakit bareng sama Catherine sama Pak Chandra.
Menggunakan mobil Nino.
Dan dalam perjalanan Pak Chandra sempat bilang.
Kalau misalkan remnya blong mobilnya.
Tapi aku nggak tahu ya, aku nggak tahu memang emang mobilnya remnya blong.
Atau memang hanya kepanikan dari Pak Chandra.
Dan sebenarnya masih ada saksi lagi di dalam situ.
Ada adik kamu, Catherine.
Sebelumnya sorry banget nih.
Gue gak ada maksud buat.
Nyinggung atau apa pun itu.
Ya, gue sih senang.
Alhamdulillah pada saat kecelakaan.
Lu selamat sampai sekarang, lu sehat walafiat.
Masalah udah selesai.
Udah lewat semuanya.
Kenapa masih dibahas, masih diungkit?
Aku mau bersihin nama baik aku nggak?
Dan aku penasaran apa penyebab kecelakaan itu.
Biar aku bisa buktiin ke Elsa kalau aku tuh gak salah.
Supaya dia tidak nuduh aku macam-macam lagi.
Apalagi tidak menjaga anaknya.
Jadi Elsa nyalahin kamu atas kematian Keisha?
Ya Allah, bisa-bisanya dia berpikir seperti itu.
Nggak heran Elsa dari dulu sampai sekarang.
Gak masalah, gue pasti bantu.
Dan ini juga ada hubungan sama Catherine kan ke depannya.
Oke, sekarang gini.
Mengenai mobil itu.
Informasi apa yang lo butuhkan?
Udah keisi, walaupun cuma dikit.
Kenapa nggak sampai penuh aja, Noh?
Kalau sampai penuh.
Ini udah malam.
Mending besok aja teleponnya.
Rena pasti udah tidur.
Hari ini tuh weekend, jadi pasti.
Rena lagi ada di rumah.
Lagi baca baca buku.
Atau mungkin ngegambar.
Nggak, tunggu deh.
Kamu kok bisa tahu ya?
Jadi gini ceritanya.
Ren.
Baik ngapain ke sini?
Om Baik ke sini karena Om Baik kangen sama kamu.
Aku juga kangen sama Om Baik.
Om Baik tuh kangen.
Katanya kalau orang kangen tuh harus.
Kalau nggak ketemu nanti orangnya jadi sakit.
Jadi mending ketemu.
Eh, gimana sekolah?
Aku sama teman-teman mau wisuda.
Wisuda itu apa?
Katanya aku sama teman-teman mau masuk SD.
Hebat, udah mau SD gak nyangka anak pinter.
Yaudah, yaudah. Selamat ya.
Udah mau wisuda nantinya.
Nanti kalau Om Baik kangen, Om Baik ke sini lagi. Oke?
Om Baik, kalau kangen sama aku video malam aja.
Kan kamu harus tidur.
Aku boleh tidur malam banget.
Permisi, Pak Nino.
Jadi gitu ceritanya.
Biasanya dia di kamar.
Baca baca buku mungkin.
Ngegambar atau mungkin main apa gitu.
Nanti malah jadi nggak enak loh, No.
Yang penting kan kita udah nyoba.
Kamu tau gak?
Dengan kita telepon Rena.
Rena itu bisa mengatasi sedikit banyak kesedihan kita.
Tinggal anak aku satu-satunya.
Kamu tuh kayaknya sayang banget ya sama Rena.
Kamu kayak gini juga gak sih ke Keisha?
Kok nanyanya begitu?
Ya aku gak pernah banding bandingin lah.
Aku juga sayang sama Keisha.
Gak ada yang lebih, gak ada yang kurang.
Semua sama buat aku.
Kamu juga kan sayang sama Rena.
Dulu kamu perhatian juga sama dia kan?
Paling tidak sedikit aja.
Kehadiran Rena mungkin bisa bikin kesedihan kita berkurang.
Yang mau aku tahu itu apa benar memang mobilnya Nino tuh remnya.
Blong apa enggak.
Mobilnya di mana sekarang?
Aku.
mobilnya dimana sekarang
Tahu ada di mana ya.
Aku juga tidak mencari tahu setelah aku keluar dari rumah sakit.
Ya karena memang bukan mobil aku.
Ya, mungkin sekarang aku bisa cari tahu kali.
Ya, sebenarnya sih bisa biasanya.
Karena mobil yang dipakai pada saat kecelakaan tersebut itu kan mobil Nino.
Otomatis mobil tersebut pasti disita juga sama pihak kepolisian untuk penyelidikan.
Mau nggak mau untuk dapat informasi kita harus ke sana sekarang.
Hah? Sekarang? Jangan dong.
Enggak, jangan dong. Enggak, masa sekarang sih?
Lihat kondisi kamu sekarang dong.
Pulihin dulu kondisi kamu.
Iya, sembuh aja dulu ya.
Mungkin nanti aku bisa ke kantor polisi.
Aku akan cari orang kali ya untuk nemenin.
Din, gini aja ya. Gua.
Gue gak pengen semua jadi berantakan.
Gue pengen semuanya berjalan sesuai apa yang diinginkan.
Ntar pakai orang-orang kepercayaan gue aja.
Mungkin orang-orang dari bengkel gue atau yang lainnya, ntar gue urus semuanya.
Ntar gue kabarin.
Oke. Sebentar, maaf, maaf.
Terus kamu mau angkat?
Iya sih kayaknya.
Mbak, ini gue.
Lo lagi nggak di rumah ya?
Lagi di rumah sakit.
Mbak datang ke sini nemenin Angga sama Michi.
Catherine dinyatakan koma.
Catherine masih belum siuman.
Ya mungkin Elsa cuma pengen tahu posisi kamu di mana.
mungkin kali ya
mungkin kali ya
mungkin kali ya
mungkin kali ya
mungkin kali ya
Kamu dengar sendiri kan?
Mbak Andin itu lagi nggak di rumah.
Jadi mending besok aja video call Rena ya.
Aku jadi kepikiran Catherine.
Ternyata masih belum siuman juga.
Aku kemarin cuman.
Besuk baru sekali.